Evakuasi penyelamatan 7 orang anak buah kapal Kerinci Indah 02.
Yang ditabrak oleh kapal tanker Cape Kalia berbendera negara Siprus.
Dilakukan oleh petugas dari Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai.
Bersama Basarnas Mataram Rabu dini hari tadi.
Tujuh orang korban merupakan anak buah kapal.
Serta Kapten Kapal Kerinci Indah 02.
Yang sedang mencari ikan di sekitar 63 mil Pelabuhan Lembar.
Perairan Selat Lombok.

Motor vessel KP Kalia.
Sedang melintas di jalur selatan TSS.
Mungkin karena cuaca atau keadaan gelap.
Tidak melihat ada kapal ikan Kelinci Indah.
Dan kapal ikan pencari ikan Kerinci Indah 2.
Menurut pengakuan nahkoda kapal,
Kapal Kerinci 02 ditabrak oleh kapal tanker berbendera Siprus.
Yang berlayar dari Tiongkok menuju Australia secara tiba-tiba.
Dari 11 orang anak buah kapal Kerinci Indah 02.
Tujuh orang berhasil menyelamatkan diri.
Sementara satu orang masih terjebak dalam kapal.
Dan tiga lainnya hilang.
Dari belakang sudah teriak.
Pak, bangun Pak.
Saya memang kondisi tidak tidur.
Hanya baring-baring aja.
Ada tanker sudah dekat.
Begitu saya nengok ke belakang lewat pintu sebelah kanan.
Tankernya sudah dekat sekali.
Sudah nggak bisa, kami mau menghindar, nggak bisa.
Jadi hanya bisa memutar kemudi.
Akhirnya benturan terjadi.
Ketujuh orang anak buah kapal Kerinci Indah 02.
Yang selamat menjalani pemeriksaan kesehatan.
Di Pelabuhan Lembar Lombok.
Petugas juga masih berkoordinasi.
Untuk mencari empat orang ABK.
Yang masih belum ditemukan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, NTB.